Cepat, serahkan harta benda.
Kau tak perlu tahu siapa kami.
Cari mati kau. Cepat, serahkan.
Sesungguhnya tidak baik.
Merampas harta yang bukan haknya.
Bisa memberikanku kekuatan yang sangat hebat.
Aing kakara boga murid Badro.
Berani kamu melangkah dari tempat ini.
Jangan pergi kamu.
Dasar guru tidak berguna.
Aku telah mengatakan hal yang benar.
Semua makhluk hidup di bumi ini.
Berhak untuk masuk surga.
Termasuk kau, Rangga Soka.
Baru kali ini aku mendapatkan jawaban berbeda.
Tapi sekarang jawab.
Kenapa aku bisa masuk surga?
Padahal aku telah membunuh banyak orang.
Sebesar apa pun dosa manusia.
Lebih besar pengampunan dari Allah.
Allah.
Dalam surat Az-Zumar.
Yang telah melewati batas dirinya sendiri.
Janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah.
Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha Pengampun.
Lagi Maha Penyayang.
Dan barang siapa yang telah berbuat kejahatan.
Kemudian dia memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala.
Niscaya Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Pengampun.
Lagi Maha Penyayang.
Ajarkan aku bagaimana caranya menghapus dosa-dosaku.
Benarkah kau ingin bertobat?
Saya ingin bertobat.
Karena hidupku tinggal satu hari.
Aku ingin bertobat atas dosa-dosaku.
Karena aku ingin masuk surga.
Rangga Soka, bertaubat karena menginginkan surga bukanlah hal yang buruk.
Apakah kau ingin aku beritahu apa hal yang lebih baik?
Apakah ada yang lebih baik daripada surga?
Bertaubatlah karena Allah Subhanahu wa taala.
Karena Allah lah zat yang mulia yang patut kita sembah.
Baiklah, aku akan bertobat karenanya.
Mau lari ke mana kamu, Yudhakara?
Maafkan aku jika aku berkata seperti itu padamu.
Aku tidak akan pergi.
Jangan berani ngebantah ke aing, Yudhakara.
Aku tidak tahu bagaimana caranya berwudu.
Aku mencoba untuk mengingat kata-kata.
Jika kau ingin bertobat.
Sucikanlah tubuhmu dengan air wudhu.
Mudah-mudahan dengan kau membasuh tanganmu.
allah swt akan mengampuni dosa dosa yang pahala
awak adalah ksermu
Agar pikiran kita dijernihkan.
Dijauhkan dari sifat dengki, licik, dan.
Walhamdulillah wala.
Allahu Akbar. Subhan.
Illa.
Wa la ilaha illallah.
Cepat, serahkan harta bendamu.
Kau tak perlu tahu siapa kami.
Cari mati kau. Cepat, serahkan.
Sesungguhnya tidak baik merampas harta yang bukan haknya.
Hah, banyak bicara. Kita habisi dia.
Kamu adalah lawan.
Kalau begitu majulah.
Apa kau layak melawanku?
Bukankah Nanda Prabu Surawisesa sudah mengusirmu?
Lalu kenapa kau masih di sini?
Kau malah mencelakai putraku.
Tanyakan saja pada rakamu.
Dia yang membawa Nanda Prabu keluar dari kamar Rai Subanglarang.
Untuk apa dia di sana?
Putraku, apa yang terjadi padamu?
Perempuan itu yang memukulku.
Kau dengar sendiri apa yang dikatakan Nanda Prabu.
Kenapa kau masih saja mengelak?
Kamar Ibunda Subang Larang.
Untung ada Uwa yang menyelamatkanku.
Apakah yang kau maksud?
Perempuan itu adalah.
Ibunda Ambedkasi.
Dia memakai topeng, Ibunda.
Aku tidak mengenalinya.
Itu pasti Yunda Ambedkasi.
Jika ternyata kau yang membuat putraku seperti ini.
Aku akan menuntutmu hukuman mati.
Itu.
aku akan menuntutmu
Silahkan cari bukti-bukti jika memang ada.
aku tidak akan pernah takut
karena aku bukan pelakunya

aku akan menuntutmu
Pelakunya.
Sadarlah, Paman.
Apa yang paman lakukan?
Tidak bisa dibenarkan.
Serahkan kantong bekalmu.
Kau pasti menyimpan uang.
Atau bahan makanan.
Kalaupun aku punya.
Aku tidak akan menyerahkan kepada perampok seperti paman.
Ternyata kau bosan hidup rupanya.